Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi di podcast Si Paling Sport, podcastnya CNN Indonesia. Dan kalau biasanya kita ngobrol-ngobrol di studio, kali ini agak sedikit
Berbeda karena podcast Si Paling Sport kali ini ngobrol-ngobrolnya di sebuah gor bulu tangkis di kawasan Tangerang Selatan. Tentunya bersama saya Erlangga Wisnuaji, Si Paling Sport 01, dan rekan saya, silakan perkenalkan diri Anda. Putra Tegar Si Paling Sport 10. Siapa namanya kurang jelas? Putra Tegar Si Paling Sport 10. Bersama narasumbernya siapa gak? Silakan gak?
Kita yang berkunjung ke salah satu legenda.
Terima kasih Mas sudah berkunjung. Thank you, Mas Towi.
Ini gor masih ada bau-bau.
Catnya bau-bau baru nih.
Ya, karena memang baru tanggal 1 kemarin, Mas.
Baru buka ini, jadi belum ada.
Satu bulan lah. 1 Agustus ya.
Bisa diceritain gimana sih?
Ini bangun GOR ini.
Terus kelihatannya kan bagus nih.
Ada 7 lapangan ya tadi saya hitung.
Terus prosesnya berapa lama?
Oh, ada 8 lapangan ya.
Prosesnya berapa lama terus?
Bagaimana cerita di balik terjadinya GOR ini?
Kenapa sih mau bangun gor bulu tangkis, Mas?
Tadinya memang rencana awal tuh nggak ada.
Tapi kan setelah saya pikir.
Saya kan udah lama pensiun nih, ya kan?
Udah 2-3 tahun pensiun.
Saya juga kan harus mikir juga untuk.
Ke depannya lah untuk investasi.
Nah, kebetulan juga.
Ada temen ngajak join.
Ini juga nggak ada, sebenarnya nggak ada.
Nggak ada apa ya.
Nggak ada rencana lah untuk bikin gor ini.
Karena sebelumnya saya ditanya.
Mas mau bikin gor nggak? Mau bikin gor nggak?
Banyak teman-teman yang nanya.
Aku bilang saya belum ada rencana.
Dan mungkin nggak terpikirkan deh.
Gitu. Tapi memang ya namanya jalan ya.
Jalan usaha kita nggak pernah tahu gitu.
Ini pas dengan apa ya, dengan.
Bidang gue kan memang di badminton kan.
Jadi kebetulan ada teman ngajak kerja.
Bikin ini, ya kenapa?
ini bukan deh
Di samping membikin apa bikin.
Cuan gitu.
Ya, ya kan?
Sama aku juga bisa mendedikasikan bulu tangkis di sini.
Mungkin sekarang hanya kita nyewain lapangan.
Tapi nantinya aku mau rencana juga.
Ada pengembangan tentang bikin klub.
Gitu. Jadi rencana ke depannya selain nyewain lapangan.
Ada mau bikin klub juga. Iya.
Berarti narik anak-anak untuk latihan di sini gitu?
Iya, nah lapangan untuk latihan di sini juga kan.
Memang ya mudah-mudahan dengan nanti kita bikin klub yang nggak berhenti gitu, bibit-bibit pemain badminton itu selalu ada gitu loh.
Tapi kalau misalnya ntar bikin klub yang ngelatih Owi sendiri atau gimana?
Jadi supervisor?
Ya, memang kebetulan kan aku kan ya masih di PB Djarum lah ya, maksudnya.
Masih jadi technical advisor PB Djarum.
Jadi kan nantinya pun aku mau bikin pun ya aku harus izin lewat klubku dulu gitu loh.
Klubku dulu. Nah nanti arahan dari klub saya seperti apa.
Berarti mungkin ada kemungkinan jadi klub satelit juga ya. Jadi.
Ya harusnya sih ya, harusnya.
Masuk ya.
Ya nanti juga ya harusnya arahan dari Djarum misalnya menjadi Satya atau bagaimana ya.
Ya mudah-mudahan juga bisa jadi satelitnya, karena kan mau nggak mau kan saya di Djarum.
Dan saya juga mungkin lebih enak juga.
Tapi sebetulnya pas Owi udah pensiun 3 tahun ini sebelum akhirnya bikin GOR.
Oh, itu kegiatannya apa aja sih waktu itu selama pensiun 3 tahun ini?
Kan biasanya kalau di sosmednya suka main motor tuh, masih Mas Owi?
Karena kan waktu itu kan kebetulan lagi pandemi kan, kita juga nggak bisa ke mana-mana.
Ya bisanya cuma ke hutan doang ngetrail gitu loh.
Sekarang kan memang udah ya harus move on kan, nggak bisa kayak gitu terus kan.
Nah, ya akhirnya.
Ya udah saya berhenti main motor, berhenti hobi saya lah.
Ya saya serius sekarang di sini gitu, bikin pengembangan lapangan.
Terus ada juga bisnis yang lain gitu.
Aku ada lagi mau bikin juga, lagi bikin penginapan juga Mas di Jepara, tapi ada restonya juga.
Nah, ini lagi pengembangan bikin kamar-kamar aja untuk ya bikin ya hotel kecil-kecilan lah gitu.
Berarti setelah pensiun rencana jangka panjangnya itu udah mantap ya, Mas.
Ya maksudnya mudah-mudahan kan kita kalau apa ya, kita kan berusaha aja.
Maksudnya kan dari kemarin-kemarin kita jadi atlet itu kan kita udah ngumpulin lah sedikit-sedikit itu, maksudnya materi yang masuk ke kita.
Nah, sekarang kan kemarin kan ditabung. Nah, sekarang kan tinggal tahap pengembangannya aja.
Ya mudah-mudahan pengembangannya itu kan pas gitu loh, Mas.
Makanya kan kalau saya cari investasi kan yang aman gitu. Salah satunya ya mungkin menurut saya ini, gor ini, lapangan ini gitu.
Terus motor-motornya ke mana?
Mas Owi? Motor-motornya kemarin.
motor motornya kemarin aku kan
Ya itu untuk pengembangan itu kan motor-motor juga salah satu investasi juga.
Bikin gornya tuh di kampung halaman misalnya di Purwokerto. Kenapa milihnya di sini ya, Pak?
Karena biar dekat rumah atau gimana?
Ya sebenarnya kalau kampung halaman kan memang kelahiran saya kan di Banyumas.
Cuma hanya kan hidup saya kan di sini gitu loh.
Jadi kalau untuk ya sebenarnya saya pengen juga bikin di kampung, tapi kan kalau untuk ya untuk bisnis mungkin ya untuk investasi kan.
Harus dilihat langsung. Kita harus ngecek langsung ini.
Makanya memang sebelum bikin ini ada beberapa penawaran dari luar untuk bikin di luar gitu loh.
Hanya kan pengawasan dari saya kan belum bisa gitu loh. Saya kan juga baru-baru kan bikin ini, jadi saya bikin yang dekat rumah ini.
Saya lihat dulu. Nah, nanti setelah ini pengembangan nanti akan mungkin ya ada investor yang mau ngajak saya untuk bikin seperti ini atau gimana, kita udah tahu gitu.
Tapi selama sebulan ini kan buka dari tanggal 1 nih kata Mas Owi ya.
Perkembangannya buka gor bulu tangkis di Tangsel ini?
Alhamdulillah sih antusiasnya sangat ramai, Mas. Ini untuk jadwal sore aja masih banyak gitu yang waiting list untuk bisa bermain di sini gitu.
Tapi kalau ada yang pengunjung mau main sama Mas Owi bisa nggak sih di sini?
Aku juga main juga.
Ya kadang-kadang kan servis customer juga, ya kan? Bintang tamu. Kita servis customer juga.
Itu ada harga beda apa?
Apa ya yang untung-untungan aja misalnya?
Ada Owi bisa main.
Iya, enggak juga ya. Mungkin banyak yang minta foto aja.
Tapi kalau misalnya memang ada yang mau main, ya mungkin teman-teman sendiri kenal di sini, apa ayo mas main ya, aku ajakin main juga gitu. Karena aku memang ada beberapa lapangan juga memang khusus aku siapin buat aku main sama temen gitu.
Kirain kalau lagi hoki gitu ada Mas Owi sini, Mas Owi main dong, tes.

Ada juga gitu ya. Mas Owi kurang satu gitu. Iya. Ya ada juga ya maksudnya.
Ada customer gitu, ada anaknya, "Mas, boleh nggak tepakan sama anak saya videoin buat motivasi gitu ya," saya mau.
Tapi Owi sendiri sebetulnya latihan badminton masih sering selama 3 tahun ini buat jaga kondisi?
Ya kalau aku kan, ya kalau latihan sih udah enggak lah, udah jarang ya. Hanya mungkin ya jaga kondisi aja, paling main eksibisi, Mas.
Terus main ya kalau ada teman nemenin main gitu. Kadang-kadang juga ada bos-bos juga gitu.
Tapi kan udah jarang latihan badminton. Kalau nonton badminton masih sering nggak?
Masih ngikutin nggak isu-isu terkini nih, Mas Owi?
Ya aku sih masih sedikit-sedikit masih ngikutin. Saya biasanya malah dapat masukan dari istri. Kalau sekarang istri yang nonton terus tuh.
Nah, jadi ya kalau aku lihat sekilas, ngasih minta pendapatnya sama istri nih. Gimana si A, gimana si B, gimana si C gitu.
Nah, kebetulan kita kebetulan kita datang, kita datang ke sini lagi sebetulnya lagi situasi lagi nggak enak ya, karena Indonesia nggak dapat gelar di Berarti bisa nih, kita tanyain nih karena masih ngikutin. Boleh, boleh, boleh, boleh. Iya.
Nonton. Terus gimana kira-kira pendapatnya terhadap hasil yang kurang bagus ini?
Tim Indonesia.
Ya sebenarnya kalau saya pribadi kan pernah jadi atlet gitu. Atletnya sendiri pasti kan juga mau untuk bisa jadi juara.
Dan bisa meraih hasil yang terbaik. Apalagi mereka latihan pasti menurut saya udah all out lah gitu.
Ya memang dari hasilnya itu ya kurang memuaskan lah ya, nggak ada yang bisa jadi juara gitu. Ya menurut saya dari
Anak-anak sendiri, mungkin juga dari PBSI-nya mungkin banyak melakukan pembenahan aja sih kalau menurut.
Saya ya, karena kan kalau kita kalah pasti kan ada kekurangan. Nah, kekurangan itu yang harus kita cari kan.
Gitu. Ya kalau menurut saya itu, ya hasilnya sih, ya kalau menurut saya ya benar yang kayak tadi.
Mungkin kurang memuaskan karena memang nggak ada yang juara ya gitu. Tapi kalau ya balik lagi, kalau
Menurut saya kalau dilihat dari atletnya itu pasti dia udah all out lah latihan untuk persiapan di.
Kejuaraan dunia. Udah semaksimal mungkin gitu ya. Udah maksimal mungkin. Tapi kalau dari kemampuan, kalau Owing lihat kayak Rinov Pitha atau Rehan Lisa dibandingkan
Sama yang lagi menguasai di atas ya, kayak si Zheng Siwei sama Huang Yaqiong, terus yang kemarin si Seo Seung Jae sama Choi Yoo-jung malah bisa jadi Siwei. Terus
Juara dunia tuh sebetulnya level kemampuannya sejauh mana kalau menurut Owi ngeliatnya? Ya kalau misalnya.
Menurut saya ya, kalau mix Indonesia tuh masih banyak pembenahan gitu. Kalau
Untuk ya khususnya mix gitu ya, kalau saya boleh ngomong gitu ya masih banyak kekurangan-kekurangan.
Gitu. Jadi kalau saya ngelihat aja masih banyak, ya masih banyak timpangnya gitu loh, Mas. Jadi kalau
Menurut saya mix double itu mereka harus lebih ekstra keras gitu, ekstra kerja keras lagi untuk bisa ya.
Mengimbangi gitu, Song Siwe, terus sama si Cho Sung Jae, terus sama ada Capol gitu. Jadi kalau saya melihat
Masih ya masih timpang lah gitu. Masih jauh berarti itu?
Ya kalau jauh sih enggak ya, buktinya masih bisa rame-rame juga, masih ngelawan gitu kan. Berarti yang
Memang ada beberapa. Apanya nih? Ya, ada beberapa faktor ya. Kalau misalnya dari segi teknis kan mungkin tipis-tipis lah ya.
Mas Awi ya. Berarti apa nih yang harus dibenahi supaya bisa? Sebenarnya kalau misalnya kayak kemarin saya
Ngelihat Dejan sama Glo ya. Ya. Mereka sebenarnya main juga udah polanya udah bagus gitu. Hanya
Mereka kurang tetek aja gitu, sama kurang pinter aja dikit gitu mainnya. Ya maksudnya dalam artian bisa kita cari poin.
Gimana cara kita ngakalin musuh kan gitu. Gitu, jangan main monoton gitu. Kalau yang saya lihat gitu ya, untuk The Janglo itu maksudnya ini kritik untuk membangun mereka ya.
Mereka bola susah sedikit pasti naik gitu. Jadi mereka mau diserang gitu loh. Padahal kan kita
Zaman dulu ya gimana cara bola itu nggak naik, gimana caranya kita tuh maunya nyerang gitu loh. Kita
Ngadu gimana caranya kita nyerang, kita dapat poin. Karena kan apa? Senjata yang paling bagus kan menyerang.
Daripada bertahan. Nah, yang kayak saya lihat kemarin kayak di Jandlo itu, dia bola susah sedikit pasti naik. Maksudnya kayak.
Udah pasrah gitu. Apa kurang pede, Mas Owi? Nah, makanya itu maksudnya faktor-faktor itu kan yang
Mereka harus cari gitu. Kalau yang saya lihat mereka harus bisa berpikir lebih ini lagi, lebih.
Lebih apa ya, lebih dalam lagi gitu. Jangan maunya mereka enak, ah aku mau dapat poin tapi aku maunya.
Enak ya nggak bisa seperti itu. Berarti sama tuh Rinov Pita sama Ryan Lisa juga agak mirip kayak.
Nggak kuat dikit, bolanya ngangkat atau gimana? Ya nggak tahu, kemarin yang aku perhatiin sih kayak Dejan.
Ya mungkin kayak Rinov Pita ya.
Lebih apa ya? Ya kalau aku lihat apa ya, gimana ya? Aku juga susah gitu ngomongnya. Karena ya itulah.
Mungkin masih tertinggal setengah step atau gimana. Tapi kalau dilihat jauhnya mereka.
Masih bisa rame kok sebenarnya gitu. Jadi memang ada beberapa faktor-faktor yang mungkin non teknisnya.
Atau apa yang memang mereka harus benahi gitu. Enggak, ini kan minggu tahun depan udah Olimpiade. Olimpiade Paris. Terus
Owi bilang tadi masih ada beberapa level yang harus dikejar. Terus kira-kira yang bisa diperbaiki.
Sehingga paling nggak bisa dapat medali gitu di Olimpiade apa kira-kira? Ya kalau sekarang kalau ngomongin.
Mix double ya. Nggak usah berbicara medali dulu lah. Masuk aja dulu lah. Lolos aja dulu ya. Lolos aja dulu ke
Olimpik gitu, baru nanti bisa ngomong medali gitu. Karena kalau yang saya ngelihat gitu sekarang kan.
Persaingannya kan rame, tapi kalau yang maaf-maaf nih ya.
Ya hanya penghias dulu aja gitu loh. Babak pertama, babak kedua kalah, babak pertama, babak kedua kalah gitu. Jadi ya.
Menurut saya ya mereka bersaing untuk bisa masuk aja dulu deh gitu. Berarti kejauhan masih ngomongin medali.
Ya kalau menurut saya sekarang ya, untuk sekarang lihat hasil seperti itu ya kita lihat.
Realita yang ada gitu, bukan berarti kita mau seperti apa gitu. Ini mungkin motivasi juga buat.
Mereka gitu. Janganlah mereka hanya menghias draw aja gitu. Mereka harus punya target gitu. Minimal semi lah.
Semifinal gitu. Dan target mereka itu ya harus diimbangi dengan latihan mereka gitu. Mereka harus
Cari terus, oh saya sekarang latihan udah semangat banget nih gitu. Saya mungkin ya kalau ngomongin
Teknik latihan drilling udah 300 bola nih. Tapi masih kalah. Ya besoknya harus 500 bola, besoknya harus 1000.
Bola, harus ditingkatin terus gitu. Jangan mereka puas dengan segitu. Kalau mereka mau mengejar ketertinggalan gitu. Tapi kita ngomongin tadi.
Mas Owi kan ngomongin soal latihan, drilling segala macam itu sebenarnya di Cipayung udah ya.
Makanan sehari-hari. Udah makanan sehari, latihan udah dibilang juga udah keras lah. Tapi kalau Mas Awi
Ngelihatnya nih Mas Owi, zaman sekarang kan atlet-atlet zaman sekarang nih apa ya, distractionnya beda gitu.
Dibanding zaman dulu, ada sosmed, ada gadget dengan segala macam sesuatu yang bisa dilihat gitu. Itu.
Mas Owi ngeliat itu jadi hambatan juga nggak sih? Kan pemain sekarang banyak nih ya, yang
tapi howie juga dulu udah ngerasain sosmed juga udah tapi kan gak ada yang ngerasain sosmed juga udah tapi kan gak ada yang ngerasain sosmed juga
Dulu aja kritiknya tajam ya Mas ya. Apalagi zaman sekarang, netizen makin banyak, kritikan makin tajam.
Kalau saya mikir, kalau saya ngalamin, pasti adalah perasaan untuk ke diri mereka dengan bermain chess mode.
Apa? Sosmed. Sosmed, ya kan? Bermain sosmed pasti berpengaruh, Mas. Sekarang apalagi ya, Kak, makanya kalau menurut saya.
Kalau dia lagi pertandingan atau apa, ya off lah sosmed dulu gitu. Karena sedikit banyak mereka pasti.
Banyak baca komen. Nah, komen itu kan ada negatif, ada positif. Kalau kita udah bisa punya penangkal untuk diri.
Kita nggak masalah. Nah, masalahnya mereka udah ada penangkal belum gitu loh. Sekarang kritikan tajam.
Untuk mereka pas lagi mau main coba. Pengaruh tuh pasti ya. Pengaruh. Kalau kita lagi menang, kita di atas.
Angin, wah kita selalu ngerasa kita lagi dipuji-puji. Tapi kalau lagi kalah, habis. Ya kayak gitu, mohon maaf gitu. Ya maksudnya setajam itu.
Maksudnya untuk alih profesi, udah alih profesi aja gitu. Jadi itu ya, apalagi sekarang medsos kan.
Kita main bagus, ya kita ya mungkin dipuji, main jelek ya kita dicaci gitu loh. Makanya itu buat adik-adik ini.
Yang lagi berjuang itu ya mereka harus bisa menangkal itu kalau mereka mau main sosmed gitu. Kalau mereka
Nggak mau ya sebaiknya ditutup gitu. Kamu dulu akhirnya buka tutup atau gimana sistemnya? Ya kalau aku sih kan memang
Ada penangkal ya. Kalau aku sih cuek orangnya. Ya Awal-awal memang, ih kok kayak gini banget ya, aku selalu disalahin terus ini. Bodo amat gitu.
Emang apa tuh kalimatnya yang nyalainnya gimana kira-kira? Yang paling lo ingat gitu, Mas? Di sosmed ya ini.
Kita ngomongin ya. Ya banyak. Wah, ini kalau kalah apalagi ya, oh, main error terus, main error terus gitu. Giliran.
Menang, wah Cibutitnya keren gini. Biasa kayak gitu kalau aku. Owi-nya satu, Cibutitnya lima gitu ya. Luar biasa ya, tapi kan itu.
Jadi acuan lah buat aku, Mas. Gitu. Ya gitu. Terus berarti akhirnya lebih baik off medsos dulu, fokus ke pertandingan? Ya kalau aku gitu. Kalau aku dulu mau
Pertandingan, aku off dulu. Waktu zaman lagi sebelum Olimpik ya, ngomonginnya ya. Kalau setelah Olimpik ya.
Kan lebih rileks akunya. Lebih bisa, ya lebih bisa. Udah juara ya? Juara, juara mah enak. Ya, maksudnya kan target Olimpik itu kan udah tercapai.
Ya buktinya setelah Olimpik itu mungkin latihan gue juga biasa aja, maksudnya masih bisa juara dunia, masih bisa juara Indonesia Open 2 kali malah gitu.
Jadi itu mungkin akan lebih rileks gitu. Karena kalau menurutku setelah dapat Olimpik itu kan.
Beban berkurang. Ya jadi lebih rileks mainnya gitu. Padahal pas juara All England, Owi masih dibully. Lebih enjoy.
Juara All England, juara dunia, masih dibully. Udah juara. Oh iya, sebelum Olimpik aku masih dibully gitu. Masih dibully, juara dunia loh, dibully. Udah juara masih Nah, iya.
Dibully ya? Nah, setelah Olimpik, nah Cibutet kan setelah di Cina kan cedera tuh. Nah, kalau aku lihat
Nah, udah agak berbalik tuh. Wah gila, Owi udah bisa cover, ya maksudnya udah bisa cover Butet ya.
3/4 lapangan. Padahal Cibutet lagi cedera loh ini, maksudnya udah banyak pujian lah gitu. Jadi Terus kata kamu udah dari
Dulu kali ya, gua nggak kelamaan. Sebenarnya saya nggak mau sombong ya, gitu. Oh gitu. Wi, ini kan kita belum dengar langsung nih dari Owi nih. Kalau kamu
Ngeliat diri kamu tuh legenda nggak? Oh, Kalau aku enggak lah, biasa aja. Biar ngomong sendiri. Iya. Kalau aku.
Legenda itu dalam artian apa gitu? Maksudnya aku nggak pernah nyebut ya maksudnya sebutan orang.
Ya biarin aja. Kalau aku sih ya aku ya padanya gini aja gitu. Kalau tanya orang pernah juara Olimpik.
Pernah, gitu. Pernah juara All England pernah. Ada ya orang yang nggak kenal Tontowi Ahmad ya? Emang menurut Mas Tegar, Mas Angga, emang aku legenda? Ya legenda kan kita udah bilang, makanya kalau menurut saya ya Owi udah pasti.
Udah pasti legenda, juara Olimpiade, juara dunia, juara All England. Major turnamen hampir semuanya lah ya. Soalnya anakku sering nanya juga. Anakku sering nanya, "Pak, emang papa legenda?"
Ya nggak tahu kak, papa legenda bukan gitu. Tapi kalau kakak nanya saya papa pernah juara kan kakak tahu sendiri gitu. Yes. Kadang-kadang gitu. Olimpian tuh cuma segelintir.

Diperhatiin sama pemerintah, Mas Owi. Penghargaan. Nah, Kurang apa? Ntar dulu, dijelasin dulu apa yang udah dikasih pemerintah.
Gimana, Wi? Ya kalau Sejauh ini?
Sejauh ini sih kemarin kan memang ada penghargaan untuk PNS ya, untuk kita gitu.
Itu juga bukan Olimpik aja sebenarnya, itu juara PON, juara SEA Games pun dikasih gitu.
Dan itu kan patokannya dari mana kita nggak pernah tahu.
Jadi ibaratnya yang juara Asian Games, SEA Games, Olympic itu sama.
Nggak ada bedanya. Nah makanya kan dulu waktu saya juara Olimpik itu.
Waktu Pak Menterinya itu masih Pak Imam, dia tuh menjanjikan dulu bahwa yang juara Olimpik akan dikasih uang pensiunan lah. uang pensiun,
Yang 30 juta sebulan.
Iya, tergantung medalinya. Nah, sampai sekarang itu padahal itu udah nyampe ke Pak Presiden loh.
Waktu itu Cibutet itu udah ditanya gitu sama Pak Jokowi gitu. Apa nih?
Kan waktu itu Cibutet mau pensiun, kan ditanya sama presiden.
Keluh kesahnya lah gitu.
Ya kayak gitu mintanya, ya kita kan juara Olimpik kan nggak banyak nih.
Gitu ya, kita minta pensiun.
cuman delapan medali emas tiga belas orang
Ya, kita mintalah apa namanya pensiunan gitu.
Pak Presiden Jokowi juga bilang, oh itu mah nggak susah, itu mah cuma ini gitu.
tapi belum nih sampai sekarang
Sampai sekarang belum. Ya mudah-mudahan dengan kita bertemu di sini Mas Segara.
Bisa didengar sama pemerintah bahwa karena menurut saya juara Olimpiade memang.
Memang ada segelintir mungkin mau diusulin nih.
Ya kenapa mesti harus Olimpik aja yang diusulin?
Kan banyak, ada yang kejuaraan dunia, ada yang juara ini, dan atlet-atlet itu banyak gitu.
Kenapa hanya Olimpik aja?
Kalau menurut saya, jangankan dapat medali Olimpik, masuk aja susah.
Susah ya. Gitu.
Dan kenapa atlet-atlet yang lainnya harusnya nggak boleh ngiri?
Karena ya patokan untuk berprestasi di Indonesia ini ya juara Olimpik.
Tapi kamu statusnya PNS juga sekarang atau gimana?
Aku statusnya PNS.
Tapi kalau kita ngomongin kesuksesan, semua orang udah tahu lah ya.
Prestasinya Tontowi Ahmad seberapa panjang, listnya udah tahu lah semua.
Ada nggak sih di sepanjang karirnya Mas Owi kegagalan yang benar-benar membekas gitu?
Sampai akhirnya jadi cambuk untuk comeback stronger gitu. Ada nggak, Mas Awi?
Atau malah masih diingat sampai sekarang.
Ya pasti namanya atlet, Mas.
Pasti ada gagal, ada sukses.
Mungkin juga bukan cuma atlet, kehidupan lah.
Juga pasti kan kayak gitu kalau yang saya alami.
Kalau untuk kegagalan kan sering mas saya.
Setiap kalah kan memang gagal.
Cuma hanya memang ada beberapa yang masih membekas sampai sekarang.
Banyak kegagalan yang membekas.
Mas Tegar juga pasti tahu lah karena ngikutin dari dulu.
Kejuaraan dunia semifinal yang di Jakarta.
Jakarta yang set pertama udah menang, set kedua.
Udah main.
Tinggal.
Tinggal satu lagi dan bola di depan net nyangkut, nggak jadi menang.
Itu kan suatu kegagalan.
Udah itu Asian Games.
Asian Games 2014 yang di Incheon ya.
Nah, itu kan memang sebenarnya badan kita lagi fit-fitnya gitu.
Kita ketemu, kita main enak, tiba-tiba ngeblank hilang.
Ya itu kan juga satu kegagalan gitu loh.
Dan memang yang membekas banget sebenarnya sih Olimpik 2012 lah.
Karena kan memang waktu itu lagi fit-fitnya di situ.
Nah, tiba-tiba hanya perwakilan hanya kita doang yang masuk semifinal.
Yang lain nggak ada.
Dan tradisi emas Olimpiade terhenti di
2012 ya down itu udah.
Tapi berarti kamu pas semifinal sendirian, kamu ngerasa beban berarti ya waktu itu?
Ya sebenarnya kalau beban untuk semifinal sendiri sih enggak.
Ya hanya memang kita kan benar-benar pingin ngedapetin Olimpik ini gitu.
Ya itu sih yang bikin ya down gitu.
All England saya waktu itu lagi dapat 2012 kan.
Juara juga lagi sering-seringnya.
Lagi sering-seringnya juara gitu, lagi fit-fitnya.
Malah kalah gitu.
Terus berarti habis kalah di semifinal Olimpiade, malamnya nggak bisa tidur atau gimana?
Oh, bukan nggak bisa tidur lagi, Mas, itu Gulang-guling.
Itu dunia rasa kiamat, Mas, bener.
Wah, dunia udah rasa-rasa mau runtuh gitu, yang bener-bener ngedrop gitu.
Makanya kan begitu kalah.
Besoknya kan perebutan juara tiga nggak bisa main.
kalau bisa lempar randuk putih
Anduk putih, anduk putih kalau kata Kaicat bilang kan.
Iya, orang jam kalau nggak salah ya.
Itu sore kan kita kalah tuh.
Besoknya main pagi 8.30 atau jam.
Ya kan malam nggak bisa tidur lagi, galau lagi, kacau pikiran apa.
Suruh main, udah lempar handuk itu kalau bisa kan.
Cuma dapat berapa sama Fischer sama Pedersen waktu itu.
Padahal harusnya kalau kita nge-push ya kita tetap dapat medali.
Tapi kan kita udah berangan-angan tinggi.
Jadi aduh harusnya emas.
Perunggu udah nggak dianggap gitu harusnya.
Kan memang dianggap gitu loh.
Pada waktu itu memang kesalahan itu.
Terus berarti pulang ke Indonesia, pulihnya berapa lama?
Nah itu ngedown lah itu udah berapa lama.
Akhirnya kan pengobat itu kan juara dunia.
Setahun berarti ya?
Iya, hampir ya, pokoknya down lah itu.
Ya tapi kalau ngedown nggak sampai setahun lah.
Maksudnya kalau ngedown itu kan kemarin kalah nih.
Ya aku harus kembali lagi, harus comeback lagi.
Paling sebulan lah gitu untuk.
Memulihkan itu gitu.
Apa sih mungkin kan sekarang bulu tangkis kita juga prestasinya jadi masih kurang, lagi kurang bagus nih gak ya Mas Owi ya.
Mungkin dari pengalaman Mas Owi ada yang nggak bisa dibagi ke pemain-pemain sekarang gitu?
Gimana sih mengubah kegagalan itu bisa untuk jadi motivasi gitu.
Ya, maksudnya aku mau garis bawahi dulu, Mas.
Sebenarnya mungkin kalau menurutku ya, bukan apa namanya, bukan pemain Indonesia mungkin yang menurun atau kayak gimana.
Memang negara-negara lain kalau aku lihat, Mas, itu memang dia tuh negaranya di bulu tangkis tuh maju gitu.
Karena apa, negara-negara lain itu serius gitu loh untuk di badminton.
Ya bukan, maksudnya kalau Bukan, mungkin kayak Bukan, mungkin kayak dulu itu. Iya kan? Ini pertanyaan bahaya nih.
Mungkin kayak dulu kalau yang saya dengar nih, Eropa itu latihan sehari sekali loh.
Dulu zamanku gitu.
Sekarang kan mereka kan maksudnya udah serius di badminton gitu loh, udah bener-bener.
Maksudnya mereka mencari.
Apa nih program untuk bisa juara?
Atau latihannya seperti apa, program latihan seperti apa.
Mereka tuh udah mencari loh, Mas.
Sementara kita masih kayak gitu-gitu aja menurut Mas Owi.
Ya kan mereka kan pada mengambil pemain dari Indonesia.
Coba India pemainnya pelatihnya dari Indonesia.
Jangankan yang patas-patas.
Yang PBPB aja pemain Indonesia banyak yang ke sana.
Sampai Cina pun yang di klub, level-level klub banyak loh dari Indonesia ke sana.
Semua hampir merata kita dari sana.
Mereka tahu program kita. Program kita dijabarin ke Sebar.
Mereka udah mau ikutin program itu dan program itu semua rata.
Latihan 2 kali sehari, semua.
Mungkin malah ada yang latihan 3 kali, 4 kali.
Itu artinya gimana menurut Mas Owi berarti?
Menurut saya negara-negara lain itu mereka tuh berkembang dalam dunia badminton gitu loh.
Ya maksudnya ya mungkin dari segi postur nih misalnya, contoh.
Negara Eropa posisinya lebih tinggi-tinggi.
Jangkauan ya mungkin negara-negara misalnya yang lebih tinggi jangkauannya mungkin lebih panjang.
Lebih enak untuk bisa mendapatkan poin gitu.
Berarti solusinya menurut Mas Owi gimana dengan tadi penjabaran yang Mas Owi sebutkan?
Apa kita ambil pemain-pemain luar juga biar kita dapat programnya mereka? Ya mau.
ya mau gak mau
Ya mau nggak mau mereka harus ikut tetap bersaing.
Dengan cara apa?
Dengan cara dia udah tahu nih program sama.
Latihan juga sama.
Ya mereka harus latihannya lebih rajin lagi.
Lebih banyak lagi harusnya.
Yang misalnya programnya pagi sore ya mereka harus bisa tambahin.
Pagi, siang, sore kalau mau juara kan harus.
Kalau mau juara, latihan harus ekstra.
Gitu. Kayak zamanku nih, aku nih, waktu persiapan Olimpik aja aku latihan bisa 4 kali loh.
Yang lain pada Makan. Pagi.
Owi masih di lapangan.
Nah, bener nggak?
Ya mereka kalau mau

ya udah tau
Udah tahu.
ya udah tau
ya udah tau
ya udah tau
ya udah tau
ya udah tau
ya udah tau
Itu pada zaman waktu persiapan ke Rio itu latihan ekstra yang Owi lakukan tuh sendiri tanpa
Dengan pelatih atau gimana?
Ya konsultasi dengan pelatih.
Aku mau tambahan ini.
Aku mau tambahan program ini.
Berarti ditemani sama pelatih juga?
Ya, ya pasti dipanggil pelatih.
Kan Owi udah nikah, harusnya dapat dispensasi pulang ke
ya pulang ke rumah
ya pulang ke rumah
kalau dia mau berlatih dia mau berlatih

jadi dia mau berlatih
ya jadi dia mau berlatih

aku mau tambahan program ini
aku mau tambahan program ini
berarti ditemani sama pelatih juga
ya pasti ditemani pelatih

ya pulang ke rumah
ya pulang ke rumah

ya memang benar benar
berapa bulan nih
hampir persiapan hampir dua bulan

ya sabtu minggu

sama kayak anak ini

Yang harus dikorbanin untuk hasil yang lebih besar gitu ya, Mas Owi.
Tapi Owi emang cocok nih ngomongin soal harus kerja keras segala macam.
Karena Owi ini bukan tipe pemain yang dari kecil udah bersinar, dari kecil udah disebut jadi pemain bintang masa depan.
Owi ini kan sempat dari Tangerang sempat bingung waktu itu ya mau lanjutin karirnya mau ke mana segala macem.
Itu gimana Wi, waktu itu? Mungkin bisa ceritain kegalauan kamu terus sampai akhirnya bisa balik lagi ke badminton.
Ya kalau dibilang dulu kan aku pertama kali dari kampung itu kan, dari Banyumas itu kan SMA itu kan aku ke Argo Pantes ya.
Argo Pantai 1,5 tahun, aku pindah ke Gresik.
Nah ke Gresik itu, di Gresik itu aku udah nggak ada partner, aku pemain double, tapi aku udah nggak punya partner.
Umur 18 berarti ya?
Umur 17 lah.
17-an aku tuh udah nggak punya partner di sana, aku bingung mau ngapain. Aku udah mau berhenti badminton malah itu.
Ya akhirnya PB Djarum itu kan ngontek aku, nawarin masuk ke dalam gitu.
Perjalanannya sih sebenarnya kayak gitu-gitu, Mas. Untuk masuk ke PB Djarum, dan PB Djarum itu baru tuh aku dicariin partner apa segala macam.
Ya akhirnya bisa masuk pelatnas gitu.
Di pelatnas pun nggak langsung melejit karena sampai umur.
Aku di pelatnas itu 5 kali loh ganti pasangan. Sebelum pasangan sama Cibutet ini, aku 5 kali dulu.
sampai umur dua puluh tiga berarti ya
Jadi memang kalau aku tuh dari bawah memang berjuang terus lah gitu. Jadi aku tuh kerja keras terus ya, latihan apalagi aku nggak pernah absen soal latihan.
Jadi aku tuh berjuang terus, apa dari segi latihan. Pokoknya aku nggak pernah ngedown aja, aku hampir jarang. Sebelum pasangan Cibutet itu, untuk lagi berjuang ke atas itu aku ngedown aja jarang.
udah gak pernah ngedown lagi
Udah nggak, maksudnya sejak aku masuk partai sebelum partai Cibutet, aku kan ngelewatin banyak pertandingan, banyak kalah segala macem gitu.
Aku nggak pernah ngedown. Jadi kalau kalah sekarang aku besok latihan lagi, gimana kejar lagi caranya, gimana lagi gitu.
Tapi sampai umur, berarti sampai umur 22 kamu masih optimis waktu itu, apa sempat ada galau lagi?
Oh enggak, aku selalu optimis terus karena aku partner yang lain pun aku sebelum pasangan Cibutet pun aku ya juara-juara juga gitu.
Apa sempat ada terbersit, wah jangan-jangan bulu tangkis ini bukan pilihan hidup yang tepat?
Nah, itu waktu aku di Gresik. Waktu aku udah di klub Gresik sebelum ke Djarum.

Itu aku pemain double tapi nggak punya partner. Nah itu terbesit di situ.
Sempat mau, ah gue cabut aja dari badminton, sempat ada kayak gitu. Iya,
Iya, aku udah bilang juga sama bokap, aduh Pak, kayaknya memang duniaku bukan di badminton deh, aku nggak ada cara gini-gini.
Ya kata bokap kan orang muslim, ya cobalah kamu berdoa, coba kamu sholat, sholat malam, minta petunjuk gimana.
Akhirnya nggak lama setelah itu telepon dari Koko Denny Kantono, Ko Yuming dulu telepon aku, mau nggak Wi ke Jarum gitu.
Berarti emang titik terendahnya pas itu ya berarti ya?
Karir kamu ya? Pas itu.
Titik terendahnya di badminton tuh yang waktu aku mau pensiun.
Di umur 17 tadi yang di Gresik itu. 18 tadi. 17, 18.
Akhirnya aku ditelepon Djarum, aku dapat pencerahan karena apa? Aku pemain double dicariin double, dicariin partner gitu loh.
Susah emang kalau pemain double nggak punya pasangan yang mau sehebat apa juga. Berarti apa? Ya,
Jadi nggak double dong.
Tapi apa yang dilihat sama Ko Denny Kantono pada saat itu ya?
Prestasinya Owi dibilang, Owi nganggap prestasinya mandek kan sampai akhirnya ditelepon Djarum kan.
Owi sempet nanya nggak ke mereka, apa yang lo lihat dari gue gitu sampai lo tertarik gitu?
Di Sirnas waktu itu mungkin sering juara atau gimana?
Apa udah Nggak pernah, Mas, aku nggak pernah di sini, nggak pernah.
Ya makanya itulah aja, mungkin ya, mungkin memang jalanku di sini. Ya mungkin ya itu mungkin berkat kerja keras dan doa gitu.
Karena kalau menurut logikaku, aku nggak masuk banget gitu loh.
Untuk bisa masuk pelatnas jadi juara dunia, pemain dunia tuh nggak masuk banget.
Kamu waktu itu emang pas yang sebelum ditarik jarum, si ras-ras itu nggak pernah juga?
Pernah juara.
Makanya sampai nggak punya pasangan akhirnya.
Ya akhirnya pasang.
Hanya aku pernah sekali semifinal ke Jurnas.
Ya mungkin pelatih Jarumnya mungkin lihat dari situ.
Nah kebetulan juga, pas juga kuota Jarum itu kurang satu pemain.
Emang udah jalannya berarti semua kebetulan.
Kalau menurutku, aku nih beruntung, salah satu orang yang beruntung.
Dan keberuntungan itu menurutku datangnya ya dari kerja keras itu sama dari doa.
Ya itu jangan, harus digaris bawah itu, jangan remehkan kekuatan doa ya Mas Awi.
Iya, karena ada aja orang yang apes gitu. Banyak.
Banyak zaman saya nih, pemain-pemain bagus tuh banyak.
Tapi apes aja gitu pas giliran pertandingan dia sakit lah, apalah nggak bisa nerusin.
Pas giliran seleknas dia sakit, dia nggak bisa masuk pelatnas.
Banyak. Makanya ya kalau menurut saya aku berpatokan itu.
Aku harus berdoa, sama ya aku harus berusaha gitu.
Tapi Rasanya pasangan sama Liliyana Natsir tuh kan. Karena itu jadi patokan.
Waktu si Owi pasangan tuh Liliana Natsir tuh udah.
Sini hebat. Gitu ya.
Owi masih di sini, Natsir di sini.
Gimana Wi waktu pertama, hari-hari pertama pasangan sama Cibutet itu?
Sebelumnya, jadi dulu waktu Cibutet itu pisah sama Mas Kedeng, Mas Nova.
Cibutet tuh lagi nyari pasangan.
Dan kandidatnya itu kalau nggak salah ada 4 pasangan.
Pilihan terakhir lah.
Nah, saya pilihan terakhir nih.
Nah, saya kan tahu waktu itu kan latihan bareng.
Waktu itu saya partner sama Grace.
Desa Poli dulu waktu itu.
Sementara doang kan itu.
Ya itu sementara.
Aku tadinya mau lanjut sama Grace.
Riz juga tadinya mau lanjut sama aku tuh main mix.
Hanya di-cut sama Kak Ican.
Nah, kan sebelum pasang.
Pasangan ini kan aku tahu.
Si Butet lagi nyari pasangan.
Sama si A, sama si B, sama si C.
Nah, aku keceplosan ngobrol sama temenku nih.
Lagi pijit, lagi setelah apa relax habis latihan tuh.
Kok maksudnya kalau gua nih dipercaya pasangan Cibutet nih.
Gue bantai tuh semua musuh-musuh.
Masa iya sih pasangan seorang Butet gitu? Iya.
Dia defense-nya punya, serangannya ada.
Pas dilanya minggu depan gue dipasangin sama Cibutet, Mas.
Ya udah, akhirnya aku di Makau ya langsung juara.
Tapi sebelum Karena aku udah optimis dulu gitu loh.
Pas hari-hari gitu kamu pasangan sama Cibutet?
Kan kalau di Cipayung kan biasa tuh muter. Ya, gonta ganti muter.
Sering dapat kesempatan pasangan sama Cibutet nggak kalau latihan biasa?
Sebelum dipasangin gitu.
Ya sering juga ya.
Pasangan Ciputra enak banget lah. Emang enak mainnya.
Karena kan sering latihan.

Masa iya sih defense bagus, serangannya ada.
Main mix banget gitu.
Padahal aku paling buncit gitu.
Jangan-jangan didengar tuh pas Owi ngomong sama temennya.
Mungkin Kalau Kak Icat sekarang cerita, pelatihku sama Cibutet cerita sih, kata. Lagi pijet.
Kalau kata Kak Richard, Owi itu punya karisma.
Udah lo sama ini.
Ya udah, Kak.
Oke juga, kita coba dulu.
Padahal coba sekali di Makau.
Habis itu kan aku masih pasangan sama Grace kalau nggak salah.
Kamu mau aku partnerin sama Butet.
Kejadiannya kayak gitu.
Tapi waktu yang Asian Games 2010 itu kan.
Nova Butut kan harusnya unggulan pertama.
Kamu ditukar sama jadi.
Jadi kamu yang berangkat ke Asian Games.
Mas Nova kan udah di penghujung karir ya.
Kamu sebagai junior tuh ngerasa nggak enak atau gimana sih kalau
Ya pastilah.
Cipayung itu situasinya?
Sama senior tuh gimana kan?
Asian Games itu kan ajang penting gitu. Bergengsi lah
Terus kamu di.
Ya sebenarnya nggak ada hubungannya sama aku sih, Mas.
Ya memang aku nggak enak.
Ya tapi kan memang itu permintaan dari.
Sama Cibutet untuk partner saya.
Jadi kalau saya kan hanya pelaksana aja.
Jadi pada waktu itu memang aku nggak enak.
Ya, tapi kalau menurutku ya.
Memang aku nggak ada hak.
Aku kan cuma ibaratnya jadi pion aja.
Ya mau ini dimakan ya dimakan.
Mau makan makan gitu.
Kalau dicatur kan.
Aku kan poinnya nih.
Belum jadi rajanya atau menterinya atau apanya.
Nah, aku suruh maju ya aku maju.
Nurut aja gitu posisinya ya.
Karena kan masih.
Ya belum apa-apa juga.
Terus yang final Asian Games?
Dari situ kamu sama Butet hubungan agak
Karena kan sebetulnya kamu semifinal mainnya bagus.
Game pertama.
Lancar di final Asian Games.
Itu apa sih sebetulnya yang terjadi di final itu?
Posisinya itu sebenarnya main enak nih, Mas.
Dari semifinal aja.
Yang biasa ngalahin Suchen susah. Suchen majuin.
Jadi yang kedua.
Yang pada waktu main sama si Zhang Nan itu.
Sebenarnya main udah enak.
Kan waktu itu sempat mimpin kalau nggak salah.
Iya, 14 8 atau berapa.
Itu main udah enak.
Itu malah Cibutetnya ya.
Baru saya omongin sekarang nih ya.
Kayak yang marah-marah sendiri.
Ini mungkin karena tegang atau apa.
Nah, saya tuh masih nggak bisa nerima.
Tumben gitu loh.
Jadi pas begitu Ciputat.
Malah musuhnya bukan di depan.
Malah kita sendiri.
Cekcoknya kayak gitu aja sebenarnya cekcoknya.
Padahal lagi leading tuh.
Padahal lagi leading.
Kamu juga jadi yang biasanya.
Kamu bilang tadi kayak.
Seharusnya pion disuruh maju-maju.
Jadi akhirnya kayak ngerasa nggak nerima waktu itu.
Malah jadi agak nggak nerima.
Makanya persoalan di 2015 itu.
Yang damai tapi gersang itu awalnya dari situ.
Kalau yang saya mikir.
Tapi sebenarnya ya maksudnya.
Kalau dibilang lagi menurun 2015 sih.
Kalau setelah saya lihat nih.
Dari 11 pertandingan saya ikutin.
Ternyata saya 9 tuh masuk semifinal sama final loh.
Cuma aku nggak pernah juara 2015.

Itu standarnya Owi Butet tuh menurun semifinal. Iya.
Jadi aku ngelihat itu.
Di 11 pertandingan itu.
Kalau nggak salah coba dicek lah.
Pertandingan 2015, 9.
Itu masuk semifinal.
Tapi kamu diem-dieman sama Cibutet?
Iya, mainnya tuh ya udah kayak gitu aja.
Hari-hari gitu ya nggak kayak.
Udah nggak nerima banget gitu.
Gara-gara 2014 Asian Games itu ya.
Pas kejuaraan dunia malah.
Di Indonesia. Iya, itu ditambah itu lagi.
Itu tambah lagi berarti?
Itu gimana ceritanya pas kamu gagal ngetap itu?
Sebenarnya itu gagal.
Bola tanggung tuh ya.
Kondisi di lapangan.
Itu kan kita.
Berpikir dan ngambil keputusan itu kan.
Sepersekian detik lah.
Jadi pada waktu saya udah nyerang tuh.
Tak gitu kan.
Posisi Zahran itu sudah di sini.
Ya kan, udah di belakang.
Saya nyemes sekali lagi, tak.
Bola tuh balik.
Setelah ini nih.
Kan saya berpikir.
Atau mau saya totok nih.
Nah, akhirnya saya ngambil keputusan di situ ragu-ragu.
Antara totok apa.
Atau saya taruh gitu.
Saya ragu-ragu, akhirnya nyangkut.
Nah, setelah dari situ.
Setelah kalah itu.
Diem-dieman berarti abis.
Itu mah udah parah sampai.
Nah, itu kan aku dipecah.
Cibutet sama Jordan waktu itu.
Itu Cibutet yang mau sebenarnya.
Udah kita pisah dulu deh.
Ya maksudnya sama yang bersaing di kelas atas lah.
Di kelas bawah aja kita udah rame-rame.
Udah kita pisah dulu deh.
Di Cina nggak ada hasilnya.
Di Hongkong nggak ada hasilnya.
Ya mungkin baru kita sama-sama berpikir bahwa.
Cocok Patar Cibutet deh.
Gue lebih baik.
Gue ngalah aja deh.
Nah mungkin Cibutet juga kayak gitu.
Nurunin ego masing-masing.
Lah buktinya dia.
Itu Adcock itu.
Yang biasa gue menang jauh.
Tiba-tiba kalah jauh mereka.
Berarti kan skillnya.
Mungkin skill individu itu nggak menentukan juga.
Akhirnya mereka kalah.
Baru udah Wik.
Kayaknya kita lebih baik fokus lagi deh.
Ya sama-sama lah mungkin.
Kalau yang aku inget.
Kalau nggak salah Cibutet dah.
Aku lagi besi.
Kayaknya kita lebih fokus lagi deh.
Ya, tapi konfirmasi sih.
Kalau nggak salah ya.
Nah, waktu itu juga aku udah.
Mikir aku nurunin egoku kan.
Ya udah, Ci.
Kita fokus aja ke depan.
Dari situ sama-sama belajar nih.
Orang gue udah juara dunia kok.
Juara layangan ya udahlah.
Main gitu-gitu aja gitu.
Ya udahlah, aku nerima apa adanya.
Cibutet juga sebenarnya waktu itu belajar.
Untuk dia nggak marah-marah lagi.
Tapi dia malah nggak bisa main.
Kalau dia nggak kayak gitu.
Memang tipenya Cibutet.
Gayanya gitu ya.
Kita pernah coba.
Ternyata malah nggak bisa main.
waktu itu yang gak bisa main tuh
Cibutet yang nggak main.
Oh, kamu tetap bisa sebetulnya?
Aku kan udah nurunin ego.
Jadi nggak lepas kali ya.
Oi juga nggak bisa main karena nggak dimarahin si Butet. Nggak
Ternyata nggak kayak gitu.
Nah, ternyata udahlah.
Kita maksudnya balik lagi ke awal.
Cibutet dengan ngomel-ngomelnya.
Ya aku dengan nerimaku.
Akhirnya dari situ.
Ditambah juga waktu itu.
Yang aku inget banget.
Nah, kita konsultasi lah.
Tentang untuk non teknisnya.
Seperti apa gitu.
Kita kasih wejangan lah.
Pasangan itu seperti
Ya kalian itu lagi pacaran.
Tapi di dalam lapangan.
Harus bisa menerima kekurangan masing-masing.
Harus bisa saling menutupi kekurangan masing-masing.
Kalau yang satu lagi nggak enak.
Ya, lu harus bisa deketin gimana caranya.
Harus bisa ngerangkul lah.
Ya kalian harus punya chemistry di lapangan.
Kalian ya kayak orang pacaran aja di lapangan.
Harus saling ngerti satu sama lain.
Akhirnya Cibutet kurang apa?
Saling mengisi lah.
Ya, saling mengisi.
Cibutet juga sama.
Setelah ngobrol itu.
Titik baliknya di situ.
gak pernah terkalah
Aku latihan pun nggak pernah terkalahkan.
Nggak pernah ngalahin.
Sama psikolog juga waktu itu ya?
Ada sesi sama psikolog juga?
Sesi sama psikolog juga ada waktu itu?
Sesi psikolog ada.
Ada dari situ ya.
Ya kita ngasih tahu relaksasinya kayak gimana.
Untuk merilekskan pikiran kayak gimana.
Jadi nggak sepaneng terus.
Ya itu dikasih tahu dari psikolog.
Sampai akhirnya udah lah itu ya.
Dan puncaknya di Rio ya, Mas?
Itu Olimpik itu udah nggak ada yang ngalahin, Mas.
Aku sebulan itu setelah.
Aku ingat sampai sekarang.
Aku kalah paling cuma sekali.
Tapi cerita dong.
Banyak cerita lucu juga.
Saking tegangnya ya.
Kalau nggak salah kan kita udah menang tuh.
Aku malah nggak bisa tidur, Mas.
Iya, sebenarnya kita tuh.
Maksudnya dari segi badan apa sih?
Itu udah fit gitu ya.
Waktu semifinal ketemu Zhang Nan aja.
Aku udah yakin banget tuh.
Dalam artian yakin tuh ya nggak terlalu over gitu.
Kayaknya aku bisa menang nih sama si Zhang Nan gitu.

Latihan itu kita nggak pernah terkalahkan.

itu aja aku udah pede
Nah, dari situ malah sebenarnya stres.
Setelah masuk final itu.
Kan ada jeda satu hari.
Itu nggak bisa tidur, Mas.
Sampai aku tuh.
Saking stresnya ya.
Aku keluar jendela kan aku di lantai atas tuh.
Ada balkonnya kan.
Aku buka balkon tuh sampai teriak-teriak sendiri.
Untuk bisa ngelepasin itu loh.
Diliatin orang. Wah, teriak-teriak sendiri. Wah,
Aku dilihat-liatin.
Ini orang kenapa?
Ini orangnya.
Belum dapat.
Belum dapat.
Tapi udah.
Gitu teriak-teriak.
aku udah pede
Inilah apa namanya?
gitu nyetak sama pelanggan
jadi gitu loh
akhirnya tuh wrestling nike
Kata-kata yang sama itu dari venue itu ke GOR itu ke Cibutet itu udah ngulang-ngulang berapa kali.
Jadi pertanyaanku itu aja. Ci, ayo kita fokus ya Ci ya. Kita pasti bisa deh Ci.
Udah, jalan berapa langkah, kayak gitu lagi. Ci, kita fokus ya, Ci ya. Jangan tegang ya, Ci ya, semangat.
Kayak gitu-gitu terus aja sampai ke gor.
Cibutet pasti ingat sampai sekarang.
Nah ternyata waktu begitu main, bukan saya yang tegang, Cibutet malah yang tegang.
Tapi sebelum pertandingan si Butetnya nggak tegang?
Pasti. So cool. Tapi katanya sekarang itu lu bilang gak tegang gimana? Dalam hati gue juga bergejolak nih, gue udah tegang banget.
Tapi kalau gue ikut tegang juga, pasti lo ikut tegangnya mungkin nggak bisa ketolong gitu.
Ambyar jadinya ya.
Biar gitu. Jadi udah gue berusaha cool aja. Ya wi, kita harus fokus aja, fokus gitu.
Ngomongnya kayak gitu aja. Dari venue sampai ke hall itu kan lumayan tuh jalannya.
Nah, akhirnya waktu begitu main di lapangan kok aku ngeliat aku relax nih main nih.
Kok kayak Cibutet kayak Tegal.
Aku inget banget kata-katanya sampai sekarang.
Begitu main rame-rame sama si siapa? Go Liu Ying itu yang itu.
Aku sampai bilang sama Cibutet gitu, Cibutet main depan kan, dia kan kalau kita ibarat andalan kita itu kan main depan notok-notok, Cibutet yang cari poin gitu.
Nah, pada waktu itu Ciputat agak kayak kurang lepas mainnya di depan.
Sampai aku bilang, Ci, Cibutet nggak usah takut.
Ngapain Cibutet takut?
Nggak mau main depan.
Warga yang kami temui sangat resisten.
Ketika kami bertanya, mereka memilih untuk
Menjawab seadanya dan pergi.
Dan juga kami juga tidak menemui.
Banyak warga yang berada di rumah mereka masing-masing.
Yang banyak justru adalah anggota kepolisian.
Di tiga titik di Desa Wadas.
Setidaknya ada 3 titik.
Yaitu di dua titik masuk.
Dan satu di masjid yang kemarin.
Sempat dilakukan istighosah ketika.
Penangkapan dilakukan oleh pihak kepolisian.
Dan bila kita melihat orang-orang yang ditangkap.
Tentu saja kita tahu bahwa.
Di Desa Wadas ini juga kemudian.
Terjadi konflik antara warga.
Ada warga yang setuju dengan

Namun ada juga yang tidak setuju dengan penambangan lahan kuari ini.

Dan mereka dalam kondisi yang tidak nyaman.
Dalam kondisi sosial di masyarakat.
Sejumlah warga yang pernah saya temui sebelumnya.
Bila mereka membuat sebuah acara.
Kenduri di desa, maka pihak lain.
Terpaksa tidak bisa hadir karena mereka dalam posisi yang berbeda.
Dalam kondisi sosial ini kemudian.
Sebenarnya memang di Wadas saat ini.
Masih terjadi konflik antara dua pihak.
Dan kondisi di Wadas.
Memang kalau melihat kondisi saat ini.
Memang berbeda dengan apa yang terjadi saat sebelumnya.
Dan tentu saja.
Ada klaim-klaim yang dilakukan oleh pihak kepolisian.
Namun ada juga klaim-klaim yang dilakukan oleh pihak warga.
Melalui LBH Yogyakarta misalnya.
Atau Walhi Yogyakarta misalnya.
Tentu saja ini yang kemudian harus dibuktikan di pengadilan.
Kalau memang ini ada beberapa kasus.
Ada tiga orang yang saat ini dalam proses penyidikan.
Memang berlanjut ke proses berikutnya.
Kita tentu masih menunggu.
apakah berhasil menangani penyidikan
Bagaimana akhir dari konflik yang terjadi.
Konflik agraria yang terjadi di Desa Wadas ini.
Saya ingin tahu bahwa tadi Mahfud MD Menko Polhukam.
Mengatakan bahwa pengukuran tanah tetap dilakukan.
Dengan pendampingan dari aparat kepolisian.
Tapi apakah Anda melihat bahwa pengukuran tanah
Memang dilakukan oleh pihak BPN.
Dan didampingi oleh aparat kepolisian.
Yang memang jumlahnya sewajarnya atau lebih banyak?
informasi yang kami peroleh
bagaimana akhir dari konflik yang terjadi
bagaimana akhir dari konflik yang terjadi

Pengukuran memang sudah dilakukan sejak kemarin.
Kemudian hari ini juga masih akan dilakukan.
Dan kemungkinan besok juga akan terus dilanjutkan.
Ke tempat pengukuran warga yang pro terhadap.
penambangan batu andesit ini.
Namun bila kita melihat jumlah polisi.
Memang ini mungkin perlu kita lihat kembali.
Karena jumlahnya memang cukup banyak.
Andaikan tadi ini ada 3 titik.
Yang menjadi titik kerumunan kepolisian.
Ini.
Ini kami juga masih belum tahu.
Apakah ini dilakukan dengan sewajarnya?
Menurut pihak kepolisian.
Namun ini memang ada dua titik masuk.
Yang menjadi pintu masuk ke Desa Wadas ini.
Yang dijaga kepolisian.
Dengan menggunakan sejumlah truk.
Kemudian ada Sabara juga.
Samapta juga yang kemudian menjaga di lokasi itu.
Dan kondisi warga di sini juga.
Sampai dengan saat ini.
Saat ini saya melaporkan.
Juga masih sepi.
Hanya ada beberapa warga yang
kemudian melintas di lokasi ini.
Dan lokasi tempat saat ini.
Saya melaporkan adalah lokasi di mana.
Sebelumnya terjadi konflik.
Pada sekitar April tahun 2021.
Yang cukup mendapat perhatian publik juga.
Konflik agraria di Wadas ini, Rifana.
Baik, terima kasih sekali.
Koresponden CNN Indonesia.
Hendrawan Setiawan atas laporan komprehensif Anda.
Selamat bertugas kembali.